Menjauhiku. Bukan itu masalahnya, Rajo.
Iya, ada apa?
Bukan Leo yang menyentuh tangan saya tadi.
Manolah kau, Yuang.
Saya tidak boleh menyerah.
Saya pasti akan temukan anak kita, Ratna.
Dan saya tidak akan mengecewakan kau, Ratna.
Apa yang harus saya lakukan sekarang?
Saya benar-benar tersiksa dengan ilmu harimau ini.
Bukan ini takdir yang saya mau.
Saya harus segera melepaskan ilmu harimau ini.
Bukannya malah menyempurnakannya ke Gunung Ijen.
Apa yang harus saya lakukan untuk melepaskan beban
Oh, saya harus pergi untuk bertanya.
Siapa lagi yang tahu soal ilmu harimau ini?
Kalian tahu, proyek besarku bisa gagal gara-gara kalian.
Aku tidak butuh kata.
Maaf.
Sekarang kalian cari Sakti dan bawa dia kemari.
Dan jangan injak rumah ini kalau sampai kalian kaget.
terima kasih pak
Pergi.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak

rapat prato vedas warnasi

Kamu.
Ambiak pitih ko.
Awak bukan pengemis dah.
Jaga muluik ko. Mau, mau.
Baduso angko.
Kenapa kau siksa diri kau seperti ini?
Saudara-saudara turun.
Awak kito ndak bajuo lah.
Eh, lah sukses kan kini.
Lang, balang. Nampak ya lah kayu aku ni.
alamu alam rampaknya
alamu alam rampaknya
Kami saat kau masih menjadi bagian daripada kami, Rajo.
Kenapa kau pergi dari mana saja kau, Rajo?
Saya tidak ingin.
Tidak ingin menyusahkan para Inyalang.
Saya melakukan semua ini.
Karena hanya ingin mencari anak saya.
Jalan.
Saya tidak mau melibatkan kau.
Saya tidak mau melibatkan para datuk yang lain.
Karena ini masalah-masalah saya, Lang.
Menyusuri seluruh pulau Sumatera.
Ndak ado mancaliak. Awak ndak batamu.
Hawa berharap.
Mudah-mudahan di Pulau Jawa ko.
Di tanah Jawa ko.
Setidaknya awak dapatlah sedikit petunjuk saja.
Keberadaan anak awak.
Yang diambil waktu bayi.
Mama udah akan pulang sekarang.
Awak lah berjanji dengan Ratna, Lang.
Sudah ndak paham lagi dengan hidup iko lah.
Hidup segan mati tak mau rasanya Alam.
Pasti sobana lah.
Aku nggak mengerti lagi.
Apa caranya harus mencari terus.
Maafkan saya, Alam.
Aku tahu ini berat. Berat untuk kau.
Pasti. Tapi kita ini saudara, Rajo. Seberat.
Dunia ini atau bahkan langit runtuh.
Menimpa kau. Kau harus ingat. Kalau
Untuk menanggung beban itu bersama kau.
Dan saya selalu ingat.
Lama makanan sini.
Samo lah di Sumatera tu.
Iko sajo lah. Alah, Pak Wi.
Kau ndak makan, makanlah.
Malu saya sorangan makan sendiri nih.
Makanlah, Raja. Ikut juga makanlah. Dah.
Nggak usah, nggak usah.
Kenapa bosnya makannya seorang nih?
Aku senang tengok kau makan.
Saya lapar ban haram.
Apa yang kau kerjakan di sekolah?
Aku datang ke Jakarta.
Ini menengok anakku.
Anakku Putra Alam kuliah di sini.
Tapi ada sesuatu yang kutemukan saat aku berkunjung ke tempat anakku.
aku tidak tahu apa itu
Jadi dari beberapa cerita yang diceritakan oleh anakku,
Aku mendapatkan informasi.
Ada anak seumuran dia yang bisa berubah menjadi harimau.
Berapo umur anak kau tu?
Umur anakku tuh

Dan temannya itu seumuran dia, dia bilang.
Dan temennya bisa merubah menjadi wujud harimau.
Ya nampaknya kayak gitu Rajo.
Tapi aku ini masih ragu.
Karena anakku tidak ada bilang kalau dia pernah melihat anak itu secara langsung berubah menjadi harimau.
Dan aku rasa.
Aku harus menyelidikinya lebih dalam lagi.
Kenapa?
Kenapa kau tidak menyelidikinya langsung saja?
Apa susahnya kau bilang saja pada anak.
Kau di mana tempat tinggalnya pasti dia tahu, ndak?
Terms permainnya kan?
Kita samperin lagi ke sana.
Nggak semudah itu, Rajo.
Beberapa waktu ini aku menyelidiki anak tuh.
Anak tuh sekarang diperebutkan oleh dua paranormal sakti.
Dua purana paranormal sakti apa pulau tuh?
Namanya Kiratus dan Kidayu.
Anak itu kini tinggal di rumah Kiratus.
Dan rumah Kiratus itu dijaga begitu ketat.
Rasanya tidak mudah untuk menembus rumah Kiratus itu begitu saja.
Tapi insting aku ini mengatakan.
Kan.